Hari ini, Minggu 19 Maret 2017, Partai Nasdem mendeklarasikan bakal calon gubernur Jawa Barat.
Sesuai hasil keputusan DPP Partai Nasdem, Wali Kota Bandung, Ridwan Kamil, dipilih sebagai bakal calon gubernur Jawa Barat Partai Nasdem periode
2018 sampai 2023. DPP Partai Nasdem telah menyetujui Muhammad Ridwan Kamil sebagai calon dalam pemilihan Gubernur Provinsi Jawa Barat tahun 2018.
Ketua Dewan Pimpinan Wilayah Partai Nasdem Jawa Barat, Saan Mustofa menyampaikan rekomendasi Partai Nasdem kepada Ridwan Kamil sebagai bakal calon gubernur Jawa Barat tanpa syarat mahar.
Untuk itu, dalam rangka mencari putra-putri terbaik.
Nasdem mengedepankan salah satu prinsip utama politiknya, yaitu politik tanpa mahar.
Pemberian rekomendasi DPP Partai Nasdem kepada Ridwan Kamil tentu dengan beberapa kesepakatan.
Di antaranya, Ridwan Kamil tidak memberikan mahar politik, berkomitmen untuk tidak masuk partai politik mana pun, dan berkomitmen untuk mencalonkan Joko Widodo sebagai calon presiden 2024.
Dengan rasa haru, dengan rasa syukur yang tiada terhingga, hari ini saya mendapatkan sebuah kepercayaan.
Sebuah kepercayaan dari warga Jawa Barat yang diwakili oleh Partai Nasdem untuk mencalonkan saya pribadi.
Untuk mengikuti perhelatan pemilihan gubernur.
Provinsi Jawa Barat 2018-2023 yang insya Allah dengan niat baik, dengan ikhtiar yang baik, dengan proses yang baik, akan juga dimenangkan dengan cara-cara yang baik.
Rekomendasi Partai Nasdem kepada Ridwan Kamil untuk dicalonkan sebagai calon gubernur Jawa Barat belum cukup.
Pasalnya Partai Nasdem hanya memiliki 5 kursi di DPRD Jawa Barat.
Padahal sesuai ketentuan calon gubernur Jawa Barat dapat diusung oleh partai atau gabungan partai yang memiliki sedikitnya 20 kursi di DPRD Jawa Barat.
DPP Partai Nasdem memerintahkan Dewan Pimpinan Wilayah Provinsi Jawa Barat untuk bersama-sama calon tersebut di atas untuk melakukan komunikasi politik dengan partai-partai lain.

Acara deklarasi yang berlangsung di Monumen Bandung Lautan Api ini dihadiri Ketua Umum DPP Partai Nasdem Surya Paloh dan simpatisan serta kader Partai Nasdem di Jawa Barat.